Dan kami juga melakukan survei untuk persiapan-persiapan dari mulai ketersediaan untuk fasilitas cuci tangan,
Fasilitas PJJ, desinfektan, kemudian akses ke kesehatan, dan juga berbagai macam fasilitas untuk persiapan PTM terbatas.
Yaitu seperti termogan dan juga masker tembus pandang untuk adik-adik kita yang mempunyai disabilitas rungu, itu juga kami survei.